Keluarga besar Transmedia menyatakan turut berduka atas bencana gempa dan tsunami yang terjadi di Palu dan Donggala, Sulawesi Tengah.
Bagi Anda yang ingin berdonasi, Anda dapat menyalurkannya melalui rekening Dompet Amal Transcorp.
yakni di bank mega dengan nomor rekening satu sembilan ratus satu sebelas sebelas sebelas sepuluh
atau melalui bank sentral asia dengan nomor rekening tujuh ratus enam puluh enam satu dua puluh satu